Ya, gara-gara memakai sepeda motor protolan saat masuk ke sekolah,
Seorang siswa sebuah SMK di Mojokerto ditampar gurunya hingga 5 kali.
Tak terima atas perlakuan itu, sang siswa melaporkan gurunya ke polisi.
Didampingi kedua orang tuanya, SW, siswa SMKN 1 Mojoanyar Mojokerto,
Senin pagi melaporkan gurunya ke Satreskrim Polres Mojokerto.
Siswa kelas 11 ini tidak terima karena ditampar oleh gurunya gara-gara membawa sepeda motor protolan ke sekolah.
Akibat peristiwa itu, SW mengaku mengalami memar di wajah.
Peristiwa penamparan ini berawal saat SW hendak memarkir motornya di halaman sekolah.
Namun sang guru langsung menegur SW karena motor yang dibawanya dalam kondisi protolan.
Saat berdebat itulah, SW tiba-tiba ditampar hingga 5 kali.
Saya nggak boleh ke kelas, suruh nunggu itu.
Saya gitu, ditampar. Enggak, sebenarnya masalahnya apa sih ditampar itu? Masalahnya apa? Masalahnya yang nggak.
Ada spionnya. Ini sepedanya nggak ada spionnya.
Sementara pihak sekolah membantah telah menampar siswanya. Pihak sekolah hanya memberikan teguran disiplin.
Namun saat ditegur, SW justru mengeluarkan kata-kata kotor dan menantang oknum guru tersebut sehingga memancing emosi.
Nah, ketika diingatkan si anak itu melawan.
Jadi model nantang itu kalimatnya bentak-bentak, nggak pakai bahasa Jawa nguku.
Nah, itu kan terkesan sekali.
Nah, itu tidak dipukul tadi.
Tidak dipukul, hanya di mulutnya itu diginikan loh, pelan. Enggak.
Kasus penamparan guru terhadap siswanya itu saat ini ditangani unit PPA Satreskrim Polres Mojokerto.
Polisi juga telah memanggil oknum guru yang diduga melakukan penamparan untuk dimintai keterangan.